Satu persatu warga mendatangi kantor pelayanan pajak.
Pratama Kebayoran Baru, Jakarta Selatan di Jalan Ahmad Dahlan.
Namun kedatangan mereka untuk melaporkan SPT tahunan.
Ditolak pihak keamanan kantor pajak.
Dengan alasan melayani wajib pajak sesuai domisili.
Pihak Pratama Kebayoran pun hanya membatasi dua.
Orang wajib pajak setiap hari untuk pelapor SPT tahunan.
Untuk saat ini kan ada kebijakan.
Orang tatap muka.
Kalau di sini tuh Gunung Melawai Petogogan.
Kalau sudah punya EPIN dibatasi kuotanya.
Satu hari itu 20 orang.
Penolakan tersebut membuat kecewa para pelapor pajak.
Selain tidak memiliki waktu di lokasi domisili,
Kantor pajak yang didatangi dekat dengan tempat mereka bekerja.
Kuotanya untuk orang.
Keluar itu 20 doang.
Masnya domisili di sini apa bukan?
Alasannya berarti domisili juga?
Kalau yang domisili bisa.
Kantor pajak sendiri hingga saat ini belum bisa memberikan keterangan.
Terkait penolakan yang dialami oleh sejumlah wajib pajak.
Yang tidak sesuai domisili.
Dan hanya memberikan penjelasan melalui pesan singkat.
Badru Zamal, Jakarta.